Oh, saya lagi nyari rumah buat kontrakan.
Wah, ini kebetulan sekali.
Saya dan istri saya memang rencana mau pindah rumah.
Dan rumah ini kita mau kontrakin.
Iya, tapi rumah kami rumah petak loh, Dek.
Mungkin adik mau lihat, siapa tahu cocok.
Tante mau ngapain ke sini?
Emangnya kamu tahu tempat apa itu?
Ya tau lah, Tante.
Ini kan alamat panti asuhanku yang lama sebelum digusur.
Panti asuhan kamu?
Panti asuhan aku di mana tempat aku dirawat sejak kecil.
Kamu tahu kapan kamu ditinggal di situ?
Oh, tahu, tahu.
Sampai sekarang aku masih ingat kok.
Kan Bu Desi sering bilang kalau aku ditemuinnya pas hujan-hujanan.
Bulan Desember tanggal 13.
Tanggal 13 bulan Desember, lagi hujan-hujan.
Panti asuhan yang sama.
Jangan-jangan Candy itu anakku yang dulu aku titipkan sama Bu Wanti.
Golongan darah Candy sama dengan golongan darahku.
Tapi aku tahu.
Golongan darah tidak bisa membuktikan.
Kalau Candy adalah anakku.
Aku.
Kalau Endah dititipkan ke saudara bapaknya.
Kalau yang masih bayi dibawa ke panti asuhan Kasih Bunda.
Kalau nggak salah daerah Bogor.
Tadina mah aya bangunanana, ayeuna rek dibangun bangunan anyar.
Ini kan alamat panti asuhanku yang lama sebelum digusur.
Kamu tahu kapan kamu ditinggal di situ?
Oh, tahu, tahu. Sampai sekarang aku masih inget kok.
Kan Bu Desi sering bilang.
Kalau aku ditemuinnya pas hujan-hujanan bulan Desember tanggal 3.
Kendi adalah anakku.
Candy adalah putriku.
kendi adalah anakku
Aduh, aduh, aduh.
Enggak, siapa yang sengaja?
Orang saya nggak tahu Om di sini, kok masa sengaja sih, Om?
Eh, kamu udah sehat kan?
Itu udah bisa main air.
Iya, udah sehat kan?
Kalau kamu udah sehat, kamu harus angkat kaki dari rumah ini.
Eh, Om, saya tuh emang sehat.
Saya udah sehat seger bugar tahu.
Ya, tapi orang saya bukan main air, saya lagi bantuin Embo nyiramin tanaman kok.
Dasar kamu anak sok tahu.
Ayo pergi dari sini.
Eh, walaupun Om gak ngusir saya juga bakalan pergi kok dari sini.
Lagian siapa sih yang mau tinggal di sini?
Ini nggak boleh pergi dari rumah ini.
Aku gak mau kehilangan anakku lagi.
Jangan usir Candy, Pa.
Kamu ini apa-apaan sih, Ma?
Anak nggak jelas gitu aja ditahan-tahan.
Dia udah sehat, kita sudah merawat dia dengan baik, Ma.
Kewajiban kita udah selesai.
Kamu nih gimana sih ngerawat Terry aja begitu nggak bisa?
Gimana Candy, dia anak keras kepala dan sok tahu, Ma.
Biarkan Candy di rumah ini bersama saya.
Dan Papa sering sekali keluar kota beberapa hari.
Jadi mama kesepian karena nggak ada yang diajak ngobrol, Pa.
Tapi setelah Candy datang,
Mama seneng karena Candy enak sekali diajak ngobrol.
Candy itu mah nggak usah diajak ngomong juga dia ngomong terus.
Dia itu anak yang sok tahu.
Udahlah, pokoknya Papa nggak suka dia ada di rumah kita. Dia harus pergi dari sini.
Saya mohon jangan usir dia, Pak.
Aku bisa pergi dengan gampang.
Karena aku nggak bawa apa-apa ke sini.
Selama aku di sini, sebagian dari kalian belum aku pakai.
Tante Indri tuh emang baik ya.
Cuman sebentar aku di sini.
Aku udah dibeliin baju sebanyak ini.
Kamu yang harus selalu aku bawa.
Soalnya kalau gak ada kamu.
Aku nggak bisa denger bunyi kebahagiaan.
Selama ini kebahagiaan selalu datang dan pergi.
Suatu saat nanti.
Aku bakalan nemuin kebahagiaan aku sendiri.
Dan itu gak akan pergi-pergi lagi.
Aneh juga ya, Ter.
Sekarang ini akhirnya aku pergi juga dari rumah papa kamu.
Kita diusir dengan orang yang sama.
Ferdinand mengusir kamu dari rumah ini.
Dia mau kamu pergi dari rumah ini sebelum dia pulang nanti.
Tante sudah berusaha keras untuk menahan kamu di sini.
Tapi Om Ferdinand malah marah-marah.
Udah, Tante tenang aja. Candy nggak kenapa-napa kalau orang Candy udah sembuh.
Jadi kan Candy bisa pergi dari rumah tante.
Indi, kamu di sini ya sayang. Sebentar aja. Kamu jangan ke mana-mana ya.
Tante apa nggak salah?
Candy, seumur hidup Tante, Tante telah banyak melakukan kesalahan.
Tapi kali ini tante merasa ini adalah keputusan yang paling tepat.
Tante, tante, tapi kenapa ninggalin Om Ferdinand sendirian di rumah?
Iya, Tante, walaupun Om Ferdinand itu orangnya galak, tapi sebenarnya hatinya baik kok.
Tante apa nggak nyesel?
Gak nyesel, Candy. Kalaupun Tante nyesel, ini adalah keputusan Tante.
Jadi kamu gak usah merasa bersalah.
Ibu tahu ada kontrakan deket sini nggak?
Oh, maaf, Bu, saya orang baru di sini.
Makasih Bu ya.
Yuk Tante, kita jalan lagi yuk.
Aduh, Tante istirahat dulu deh, Candy capek.
Oh, yaudah, kalau gitu Candy ke sana sebentar ya.
Ya ampun, Adi nggak kenapa-napa kan?
Gak apa-apa, Dek.
Caca emang anaknya agak lincah.
Oh, adik ini anaknya tante sama om ya?
Aduh, maaf ya tadi adanya nabrak aku.
Sebenarnya adek mau ke mana?
Oh, saya lagi nyari rumah buat kontrakan.
Wah, ini kebetulan sekali. Saya dan istri saya memang rencana mau pindah rumah.
Dan rumah ini kita mau kontrakin.
Iya, tapi rumah kami rumah petak loh, Dek.
Mungkin adik mau lihat, siapa tahu cocok. Ayo, Dek.
Catat, Mbok, alamatnya. Iya, betul. Tolong simpan baik.

Pasti udah kangen sama Om Ferdinand. Ih, kamu ngaco banget sih. Yaudah yuk makan yuk.
Ntar makanannya dingin lagi.
Tuan, udah pulang?
Ibu mana? Oh ya, Candy udah pergi.
Bagus kalau begitu.